Kamera pengawas merekam keributan antara tiga pria di sebuah kafe di kawasan Senopati, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Salah satu pria kemudian menodongkan pistol kepada lawan.
Diketahui peristiwa yang jadi viral itu terjadi pada Minggu 12 Juni 2000.
Rabu siang, Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan membekuk seorang pria berinisial AAR, tersangka pelaku penganiayaan.
Sementara seorang pelaku lainnya berinisial IR yang berperan mengacungkan pistol menyerahkan diri ke Polres Metro Jakarta Selatan.
Dari penyelidikan sementara diketahui peristiwa itu bermula dari cekcok berujung perkelahian antara korban berinisial AA.
Dengan seorang pengunjung lainnya.
Dari pemeriksaan terungkap senjata yang ditodongkan IR adalah airsoft gun.
Kapolres Metro Jakarta Selatan juga memastikan pelaku IR yang selama ini mengaku sebagai polisi.
Berpangkat komisaris besar polisi adalah warga sipil biasa dan bukan anggota Polri.
Dan dia merasa yang ada di dalam kamar mandi ini lama, kemudian yang bersangkutan.
Gedor-gedor pintu kamar mandi tersebut meminta untuk cepat. Terjadi keributan. Orang yang dalam kamar mandi menghubungi temannya.
Sempat beredar bahwa IR mengaku sebagai anggota Polri dengan pangkat Kombes.
Kami jelaskan bahwa itu tidak benar.
Selain mengamankan dua orang pelaku, polisi juga menyita dua pucuk airsoft gun dan sebuah alat pukul jenis snorkel.
Kedua tersangka akan terancam.
Hukuman maksimal 20 tahun penjara.
Badru Jamal, Jakarta.